Calon Wakil Gubernur DKI Sandiaga Uno melakukan kunjungan ke Jalan Tol Cipali, Jawa Barat yang sebagian sahamnya ia miliki.
Keberhasilan pembangunan jalan tol ini menurutnya memperlihatkan bahwa program DP Rumah 0 Rupiah juga bisa dilakukan.
Pembangunan Jalan Tol Cipali digarap dan dioperasikan oleh Lintas Marga Sedaya yang sebagian sahamnya dimiliki oleh perusahaan Sandiaga Uno.
Sandi mengatakan keberhasilan pembangunan jalan tol ini menjadi bukti kuat peluang mewujudkan sejumlah program yang dicibir masyarakat.
Keberhasilan pembebasan lahan jalan tol Cipali bisa menjadi contoh konkret mendapatkan lahan program rumah dengan DP 0 rupiah.
Selain itu, pendanaan pembangunan Tol Cipali memakan dana hingga 12 triliun rupiah.
Hal ini menjadi contoh keberhasilan mencari sumber subsidi dalam program Anies Sandi.